Ya, industri fashion tanah air patut berbangga karena Syahnaz Indira menjadi salah satu model yang berhasil menembus panggung fashion dunia dengan tampil di London Fashion Week.
Menjadi model plus size, Syahnaz membawa pesan body positivity bahwa fashion milik semua orang dengan bagaimanapun bentuknya.
Nah, bagaimana ceritanya? Langsung saya sapa, selamat malam waktu Jakarta atau selamat siang waktu London, Syahnas, apa kabar?
Halo, selamat siang. Baik, baik.
Nah, Shahnaz mungkin bisa cerita sedikit sama kita nih, gimana awalnya bisa akhirnya melenggok di London Fashion Week nih? Ya.
Awalnya itu aku ikut modeling dari tahun lalu, awal tahun lalu aku sama agensi aku Ivy Models.
Terus aku sign sama Ivy Models kan. Nah, hari pertama foto aku di post sama agency aku.
Itu tuh langsung banyak agency yang mau interview aku, agency luar negeri. Akhirnya aku interview.
Terus sama agensi aku yang sekarang, Milk Model Management, dia mau aku di sini di London.
Akhirnya kita ngurusin semua dokumen-dokumen dan akhirnya aku terbang kemarin awal September.
Nah, pas hari pertama aku di London ini, aku udah langsung casting-casting, akhirnya dapat buat jalan untuk Simone Rocha.
Oke, ini kan sempat bikin heboh dunia apa namanya online.
Begitu ya. Gimana sih komentar dari warganet melihat postingan kamu yang menjelaskan bahwa kamu akhirnya berhasil jalan di runway, apalagi di London Fashion Week?
Aku seneng banget sih sama tanggapan-tanggapan orang-orang sekitar.
Karena aku nggak nyangka juga bakal impactful dan insight-nya juga lebih banyak yang baik daripada yang buruknya.
Jadi ya gitu.
Oke, emang komentar komentar negatif seperti apa sih yang muncul, Nas?
Paling kayak suruh aku diet lah atau apalah, biasalah kayak gitu.
Tapi aku lebih milih untuk nggak dengerin karena buat apa juga kan, itu juga nggak bakal nge-define diri aku sendiri.
Padahal ini sebuah prestasi luar biasa begitu ya. Gitu. Tapi kalau aku tanya, sebenarnya kamu melihat dunia modeling seperti apa sekarang sih?
Aku senang banget sekarang dunia modeling tuh lebih diverse, lebih terbuka lagi untuk keberagaman ya.
Karena akan
Orang-orang itu nggak cuman kurus dan tinggi atau putih aja kan.
Banyak banget size, banyak banget skin color, dan sekarang lebih terbuka aja, aku seneng banget.
Dan kayak industri ini lebih menerima keberagaman sih. Aku senang.
Oke, tanggapan sesama model di sana di London Fashion Week kemarin seperti apa?
Mereka antusias banget karena ini debut aku dan aku model pertama.
Model curvy pertama dari Indonesia kan, jadi kayak mereka antusias juga.
Terus ambience-nya juga benar-benar baik banget deh.
Tim-timnya juga positif banget, jadi aku seneng banget sih.
Iya, ini tadi kamu kan juga cerita bahwa sekarang model lebih beragam begitu ya dibandingkan yang dulu memang harus tinggi, langsing begitu.
Sekarang bahkan dulu juga sempat ada heboh soal model yang sampai eating disorder, anoreksia begitu ya.
Karena harus jaga tutupnya tubuhnya.
Tetap langsing begitu.
Komentar kamu gimana sih, Nas?
Sekarang dunianya lebih positif sih, udah jarang banget agency-agency yang toxic kayak gitu.
Dan lebih appreciate kita sebagai individu ya.
Jadi lebih udah jarang banget deh yang toxic-toxic gitu.
Yang nge-pressure kalau kita harus jadi kayak gini.
Harus memenuhi standar ini udah jarang banget sih.
Oke, apalagi tadi kamu cerita bahwa sesama model juga saling support satu sama lain gitu.
Oke, Nas, ada pesan nggak sih untuk penonton kita yang memang punya cita-cita untuk jadi model juga dan punya harapan bisa jalan di runway internasional?
Dan jangan nganggap penolakan itu akhir dari segalanya.
Karena penolakan di industri ini tuh bagian dari perjalanan juga, dan ini penolakan tuh normal banget di modeling industry.
Jadi lanjut terus aja kalau misalnya kalian percaya sama diri kalian sendiri.
Baik, karena dunia juga semakin terbuka, kita juga harus semakin kuat begitu ya.
Mau ada serangan dari mana, serangan dari netizen, coba dihempaskan dulu aja demi mencapai cita-cita nanti gitu ya.

Oke baik, Shahnaz ini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami dan juga berbincang di CNN Indonesia Connected.
Selamat siang waktu London.
Siang, terima kasih.